Pajajaran sudah semakin kacau.
Keluar dari istana.
Tapi aku masih ada tugas untuk kalian.
Dia memang masih hidup ternyata.
Dan ilmu kanuraganya.
Untuk saat ini.
Aku tidak bisa melanjutkan pertarungan.
Keselamatan Raden Kian Santang adalah yang paling utama.
Aku harus menyelamatkan bocah ini.
Aku masih memerlukannya.
Untuk menyusun rencanaku.
Terima kasih paman sudah menolongku.
Aku hanya menyalurkan hawa murniku.
Agar Raden bisa bertahan.
Luka dalam Raden belum sembuh.
Tenaga Raden juga belum pulih.
Kita kembali ke istana.
Biar diobati oleh tabib.
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Kanuragan Kian Santang sungguh hebat.
Hampir saja bocah ini mati dibuatnya.
Aliran darahnya terkunci.
Untung saja aku bisa membukanya.
Bagaimana dengan tugas kalian?
Tugas telah kami laksanakan.
Seorang kru dari desa.
Telah berhasil kami bunuh, Gusti.
Pajajaran sudah semakin kacau.
Keluar dari istana.
Tapi aku masih ada tugas untuk kalian.
Membuat pesta kecil-kecilan.
Membuat kekacauan di kampung selanjutnya.
Sembuh.
tapi kau belum sadar juga nan
tapi kau belum sadar juga nan
Kamu sudah sadar, Nak?
Alhamdulillahirabbil.
Kami ingin melapor.
Paman Kuranda Geni.
Sudah melawan kami berdua.
Dia memang masih hidup ternyata.
Dan ilmu kanuraganya.
Dia hampir saja melukai.
Apakah kau baik-baik saja?
Alhamdulillah, aku baik-baik saja.
Bahwa telah terjadi.
Yang dilakukan oleh pasukan kegelapan.
Mereka mengobrak-abrik desa di perbatasan.
Bahkan membunuh penduduk yang tidak berdosa.
Aku yakin sekali.
Kalau pasukan kegelapan itu.
Adalah anak buah.
Dari Kuranda Gede.
Aku juga berpendapat seperti itu.
Untuk menyelesaikan masalah di perbatasan.
Bawalah satu pasukan prajurit bersama.
Mohon maaf, Kanda Prabu.
Dia baru saja diangkat menjadi.
Dia belum sepenuhnya mengenal seluruh watak prajurit.